Jagat Dewa Batara.
Apa yang sudah kau lakukan, Nyai?
Aku tidak bisa memaafkanmu, Siliwangi.
Dan tunggu pembalasanku.
Karena kau telah melukai rakyat.
Aku harus melakukan itu kepadamu.
Jika benar ini dia.
Ini harus segera dihentikan.
Lalu ayahanda, kita harus bagaimana?
Mereka pasti terluka parah.
Ayahanda akan mengobati mereka.
Harus segera menghentikan.
Argadana dan sekutu.